Kita awali dengan pernyataan Presiden Jokowi terkait eskalasi situasi yang ada di Papua.
Presiden meminta warga untuk saling memaafkan dan pemerintah menjamin kehormatan dan kesejahteraan masyarakat Papua.
Pace, Mace, Mama-mama di Papua, di Papua Barat.
Saya tahu ada ketersinggungan, oleh sebab itu sebagai saudara, sebangsa dan setanah air.
Yang paling baik adalah saling memaafkan.
Emosi itu boleh, tetapi memaafkan itu lebih baik.
Sabar itu juga lebih baik.
Dan yakinlah bahwa pemerintah akan terus menjaga kehormatan dan kesejahteraan Pace, Mace, Mama-mama yang ada di Papua dan Papua Barat.
Itu tadi pernyataan Presiden terkait dengan apa yang terjadi di Papua dan Papua Barat pada hari ini.
Untuk membahas mengenai apa yang terjadi hari ini di Papua dan Papua Barat.
Saat ini saya sudah bersama dengan staf khusus Presiden Lenis Kogoya.
Pak Lenis, terima kasih sudah datang di CNN Indonesia.
Saya mau minta update terkini, Pak.
Hari ini kita dipenuhi berita terkait dengan eskalasi yang meningkat di Papua.
Apa yang terjadi sampai jam 21.00 malam hari ini waktu Indonesia Barat, Pak Lenis?
Kondisi terakhir ini kita dapat laporan bahwa situasi.
Saya sudah sampaikan berapa di media bahwa untuk besok.
Jangan sampai ada terulang lagi.
Kalau bisa mari kita harus zona damai seperti yang disampaikan Pak Presiden tadi.
Karena Presiden punya hati yang sangat besar untuk Papua.
Untuk membangun Papua.
Nah, sekarang kita bicara masalah bangun Papua.
Namun persoalan ini sekarang kita bicara masalah ketersinggungan atau merasa tidak nyaman yang.
Untuk mahasiswa yang selama ini.
Beberapa hari yang kemarin terjadi pada tanggal 17 di Malang.
Sekarang sudah tanggal 19, kejadiannya tanggal 17 ya Pak Lenis ya.
Itu kalau kita Bapak bisa pantau, pasti kan Pak Lenis pantau terus bagaimana pergerakan.
Eskalasinya sampai kemudian terjadi sampai hari ini.
Apa yang membuat kemudian eskalasinya terus meningkat, Pak Leni, sampai kita lihat hari ini?
Karena gini, kalau ini kan muncul bahasa, maaf, dibilang untuk bahasa sebutkan seperti nama binatang dan sebagainya.
Ini kan baru muncul.
Jadi pada saat muncul itu pun hari yang tanggal 17 kemerdekaan itu.
Berarti kalau Indonesia sudah merdeka usianya ya 74 tahun.
Berarti kita sebagai anak warga bangsa Indonesia ini harus dewasa dalam perkataan.
Maupun tindakan-tindakan apa pun, hari yang tanggal itu harinya zona damai.
Bukan membangkit-bangkitkan untuk jadi amarah.
Tidak membangkitkan untuk kekerasan, memaksakan itu sangat tidak bisa.
Itu yang membuat masyarakat kita yang mahasiswa.
Merasa ketakutan karena ada apa ini bendera dibuang di got.
Lalu begitu ormas melihat bahwa di situ ada tindakan yang kurang baik menilainya.
Kalau seperti begitu kan ya ormas sendiri baiknya lapor ke pihak kepolisian.
Jadi biar ditindak oleh kepolisian.
Polisinya ditindak.
Jadi yang memprovokasi itu ormas atau pihak aparat, Pak?
Dapat laporan adalah ormas dulu.
Dulu yang datang untuk ngamuk, ya polisi mungkin datang dari belakang.
Itu kita lihat di media itu.
Sudah bisa teridentifikasi belum Pak Lenis?
Siapa saja ormasnya, orang-orangnya kemudian yang memprovokasi sebuah.
Sampai seperti pihak kepolisian punya tugas.
Saya menyampaikannya cuma melihat persoalan begini.
Sebenarnya tidak perlu terjadi seperti begini.
Kalau kita menikmati atau merayakan hari kemerdekaan itu.
Berarti kan secara mental itu harus kedewasaan dalam pola pikirnya.
Sebelum mengungkapkan, sebelum ucapan itu kan harus apa yang saya bicara ini.
Nah, dia tanggapannya seperti apa, harus melihat.
Karena Papua ini ingin mau belajar.
Karena walaupun 74 tahun kita merdeka, Papua bagian dari NKRI.
Tidak bisa kita samakan Jawa dan Papua untuk masalah pendidikan.
Papua ini mau ingin membelajar.
Belajar pengalamannya, pendidikannya yang bisa beradaptasi.
Di sini bagaimana terhadap anak-anak ini, terhadap perlakuan dengan anak-anak ini harus bagaimana caranya konsep bahasanya yang.
Dan juga yang jalur-jalur komunikasi harus dibangun.
Itulah tersinggung sekarang terjadi di Papua, Papua Barat, jadi demo damai.
Akhirnya Papua Barat juga sudah kantor.
Itu dibakar habis.
Untuk meredamnya bagaimana, Pak?
Kemudian tadi kita lihat bahwa Presiden sudah mengadres langsung pernyataannya.
Pasti kan ada tindakan-tindakan langsung untuk bisa negosiasi.
Negosiasinya itu kesepakatan apa yang dicapai Pak Lenis?
Jadi negosiasinya gini.
Ini kan bukan perang suku.
Beda konsep perang suku.
Itu kan antara kedua belah pihak.
Ini kan beda.
Kalau konsepnya ini kan masalah.
Jadi masyarakat Papua sendiri harus mulai dari memahami memang emosi itu sudah melampiaskan emosi kemarahan, cukuplah sampai situ.
Ada potensi untuk berlanjut nggak, Pak? Eskalasinya semakin meningkat nggak, Pak?
Harapan saya tidak terjadi.
Harapannya tidak itu, dan bagaimana kemudian kita nanti mengantisipasi Pak supaya hal-hal yang paling penting adalah bagaimana tidak ada apa ini Pak ya.
Penumpang gelap atau penunggang.
Ini kan rawan sekali ditunggangi dengan apa namanya eskalasi konflik yang juga mungkin saja bisa kembali pecah. Kita.
Bagaimana mengantisipasi, kita akan bahas itu usai jeda, Pak.
Kami akan segera kembali.
saat lagi ya pak
Oke, Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Pak Lenis, kalau tadi kita lihat apa yang terjadi di Papua, eskalasinya meningkat.
Bagaimana membuat yang kita takutkan.
Tadi Pak Lenis katakan ya sudah saja.
Yang penting tadi emosi sudah diluapkan.
Tapi berhenti sampai sini saja.
Negosiasi sudah terjadi.
Kesepakatan apa Pak yang didapat antara mahasiswa, antara massa dengan otoritas terkait?
Kalau kesepakatan ini kan menyangkut bukan masalah perang suku.
Masalah mungkin konsep persoalan lain.
Tapi ini kan hanya istilahnya tersinggung bahasa saja.
Karena awalnya bahasa dibilang kata-kata yang kurang bagus.
Diusir suruh pulang.
Hitam, pokoknya macam-macam bahasa itu.
Jadi ini hanya saling memaafkan saja.
Dan harus saling memaafkan itu antara pemerintah dengan pemerintah.
Dari termasuk masyarakat pun ya menyampaikan maaf.
Saling memaafkan itu lebih penting daripada yang kita.
Tuntutan teman-teman mahasiswa masyarakat Papua apa, Pak?
Yang untuk menyelesaikan konflik ini kan.
Pasti tidak hanya persoalan maaf memaafkan saja misalnya.
Mereka mengharapkan tuntutannya sih mengharapkan kita bawa arah ke jalur hukum saja.
Apabila ada yang ditemukan misalnya menyebutkan kata-kata yang.
Terus siapa yang lempar batu?
Siapa yang bendera?
Bisa penyelidikan bisa masuk pihak kepolisian.
Dan itu sudah ada komitmen untuk menyelidiki ini sampai tuntas sehingga.
Penegakan hukum bisa ditegakkan gitu.
Tahun 2018 itu kejadian juga sama.

Tapi tidak pakai seperti sekarang.
Terus di mana juga hal yang sama.
Jadi saya kira ini jangan sampai terjadi ketiga sampai empat kali lagi.
Jaminan apa Pak bahwa penegakan hukum bisa sampai tuntas dilakukan, orang yang tadi kata Pak Lenis memprovokasi itu bisa dihukum gitu misalnya?
Kita jangan kita melihat masalah hoaknya yang.
Tapi kita melihatnya bagaimana obyek persoalannya dulu.
Kenapa sih kok?
Kasihkan informasi bahwa di situ ada sengaja.
Siapa dia yang buang?
Terus siapa yang melihat?
Tapi betulkah itu insiden bendera yang sempat diadres oleh Menko Polhukam itu seperti apa, Pak?
Sampai bendera jatuh, apakah betul secara sengaja atau untuk tindakan atau memang apa?

Terus setelah itu kok ormas datang langsung marah-marah, lempar batu misalnya.
Terus situ juga katanya aparat juga datang, tangkap dan sebagainya juga.
Jadi merasa ketakutan atau tidak nyaman dengan mahasiswa ini kan muncul dari situ. Nah.
Sekarang kenapa Papua marah?
Karena kalimat bahasa yang kekerasan itulah yang membuat marah.
Pak Lenis, yang ditakutkan ini eskalasinya tidak hanya terjadi di Papua atau Papua Barat saja, Pak Lenis.
Tapi juga apa namanya menjalar ke mana-mana karena kita ketahui bahwa mahasiswa Papua ada di banyak sekali di kota-kota besar di Indonesia.
Di seluruh Indonesia ada.
Kasar hari ini eskalasinya sudah cukup meningkat meskipun sudah berhasil diredam.
Ada informasi Pak, bagaimana kemudian membatasi ini supaya apalagi sekarang gampang sekali mengirimkan pesan media sosial, mudah sekali saling memprovokasi Pak Lenis.
Kalau untuk Papua, saya sudah sampaikan kepada masyarakat, masing-masing wilayah adat, 7 wilayah adat mengendalikan masing-masing kepala suku.
Masing-masing pemerintah cukup kejadian hari ini dan besok sudah pemerintahan konduktif kembali jalan normal.
Saya minta di gunung, di pantai, di mana pun jangan lebih gerakan tambahan lagi, nanti kita jadi korban.
Terus yang terjadi di mana-mana mungkin masyarakat kita yang di mana mahasiswa ada, saya mohon untuk melindungi.
Setiap asrama. Siapa yang melindungi? Apakah kepolisian?
Kepolisian harus melindungi mahasiswa.
Ancamannya sudah terasa, Pak?
Ya, seperti yang terjadi di Makassar di informasi malam.
Nah, terus juga dari masyarakat sendiri juga harus melindungi mahasiswa itu sendiri.
Karena orang Makassar pun ada di Papua.
Orang Jawa Papua ada di Papua.
Nah, orang Papua ada di Makassar.
Berarti kan ini kan kebinekaan sudah terjerat.
Jadi tidak bisa intimidasi, tidak bisa untuk kekerasan melakukan hanya kepentingan pribadi atau kepentingan golongan.
Pak Ledis, dari informasi yang Anda dapat, potensi-potensi yang akan mungkin terjadi seperti malam hari ini di Makassar, mungkin juga nggak Pak terjadi di beberapa daerah lain?
Karena kita tahu mahasiswa Papua banyak sekali di tempat-tempat lain, di Jogja, Jakarta, di Surabaya.
Kalau terjadi seperti begitu berarti kan berarti ada aktor yang bermain.
Nah, itu dia.
Saya tidak mau lagi masyarakat saya sekolah di Jawa ini untuk mahasiswa diintimidasi.
Nah, itu jangan sampai terjadi.
Saya tidak mau akan terjadi itu.
Saya sudah mengatakan bahwa persoalan ini hari ini berhenti.
Tapi kalau ada kekerasan yang lakukan, nanti dia marah lagi di Papua.
Ribut lagi di Papua.
Berarti kan ini persoalan dia akan meluap.
Ya, pihak kepolisian punya tugas siapa pelakunya itu.
Semakin cepat semakin baik.
Semakin cepat lebih baik.
Kalau memang Surabaya itu misalnya memang itu ormas siapa yang bikin.
Saya minta tangkap dia.
Termasuk di Makassar.
jadi tidak hanya perbentangan maaf ya pak
Jangan untuk hanya orang Papua saja untuk tanggap.
Tapi ya aktornya tidak tangkap belum.
Kita nggak boleh untuk bikin untuk istilahnya seperti apa ya.
Persoalannya tidak mengerti.
Tapi orang-orang yang kena masalah ini di bawah.
Presiden sendiri memerintahkan untuk mengusut tuntas lebih cepat gitu Pak persoalan ini Pak?
Presiden sampaikan kan hanya untuk.
Ya itu yang kita dahulukan.
Tapi kalau nanti keras lagi.
Jadi malam ini informasi seperti beda lagi.
Ini kan jadi masalah besar lagi yang terulang lagi.
Pak Lenis, yang menarik adalah tadi kata
bagaimana mengatasi suatu hal
Bagaimana mengantisipasi supaya eskalasi ini, peristiwa ini tidak ditunggangi orang-orang yang tidak bertanggung jawab, Pak?
Karena ini kan sangat sensitif.
Apakah aromanya sudah ada pertama?
Orang yang penumpang gelap.
Orang yang menunggangi.
Ingin berpotensi menunggangi.
Dan bagaimana mengantisipasinya, Pak Linus?
Saya kira itu kan ranahnya kepolisian.
Kami tidak punya ilmu strategi itu.
Ilmu itu kan kepolisian punya tugas.
Yang saya punya tugas adalah bagaimana masyarakat itu aman.
Bukan hanya di Papua.
Yang ada di Jawa pun ya kita jaga.
Karena kita sebagai anak bangsa yang sama.
Berarti kan kita harus menjaga.
Keutuhan NKRI ini kita jaga.
Bagaimana dalam bangsa harus dijaga.
Ya kita pun masyarakat tidak.
Tidak ada untuk hanya Papua saja.
Orang Jawa pun ada di Papua.
Dan kita harus jaga.
Orang Papua ada di Jawa.
Di mana pun berada kita sama-sama jaga.
Yang terakhir Pak Lenis.
Pesan Anda untuk masyarakat Papua.
Ini untuk sama sama punya tanggung jawab, Pak.
Untuk menjaga perdamaian di situasi seperti ini.
Apa pesan Bapak?
Pesan saya terakhirnya gini.
Kejadian yang untuk melampiaskan emosi.
Yang hari ini yang dilakukan oleh masyarakat saya.
Papua, Papua Barat.
Udah cukup hari ini.
Jangan terulang lagi besok.
Karena besok itu waktu.
Aktivitas pemerintahan jalan.
Karena ada solusi-solusi sudah ada kelihatan.
Solusi di Surabaya.
Ibu Gubernur sudah koordinasi baik tadi.
Dan besok saya akan ke Surabaya.
Untuk koordinasi untuk bagaimana penanganannya.
Perlindungan keamanan untuk mahasiswanya.
Saya akan bicara.
Terus saya akan rapat untuk tingkat kementerian terkait.
Untuk saya mediasi, untuk rapat bagaimana untuk melindungi mahasiswa ini.
Dan antara komunikasi dengan ini.
Saya udah mulai bangun.
Jadi saya tidak pusing untuk masalah urus Papua.
Untuk masalah itu.
Masalah itu saya sudah bicara.
Mudah-mudahan masyarakat Papua mengerti dan mendengar.
Dan mereka harus damai.
Jangan sampai muncul lagi persoalan ini.
Dan juga baik gunung maupun pantai.
Ini presiden punya hati ini sudah kasih dua periode.
Presiden sangat perhatian serius untuk membangun Papua.
Karena presiden targetkan orang Papua jadi dibilang terbelakang.
Jadi bisa jadi terdepan.
Dan presiden akan berikan betul-betul tegakkan keadilan sila kelima.
Jadi sekarang kita lawan bukan lawannya manusia.
Tapi kita lawan untuk kemiskinan.
Itu yang kita lawan kemiskinan.
Harus menjadi fokus, semua harus bergandengan tangan untuk visi itu ya paling.
Lawan kemiskinan itu bukan orang pendatang.
Orang Papua itulah dia lawan untuk kemiskinan itu.
Berarti kita sekolah ini adalah memiliki ilmu yang baik.
Baru kita lawan tuh kemiskinan itu.
Yang terakhir saya mau sampaikan.
Orang Papua yang tinggal di Papua.
Tapi kerja yang tidak serius.
Tidak sesuai dengan apa diinginkan oleh rakyat Papua.
Maka dialah bukan orang Papua.
Dan tapi orang Jawa betul-betul untuk kerja di Papua dengan hati.
Berarti dia orang asli Papua.
Untuk itu saya minta kepada pemerintah Papua.
Betul-betul serius menanggapi persoalan ini.
Dan serius untuk membina masyarakat.
Dan membina mahasiswa.
Seperti sampaikan Gubernur Jawa Timur.
Nah, itu dibangun.
Baru di situ harus ada keamanan.
Supaya ada perlindungan keamanan.
Jaminan keamanan harus ada.
Termasuk situasi sekarang juga perlu sekali untuk melindungi mahasiswa Papua.
Yang ada di seluruh Indonesia yang.
Sekarang mungkin kondisinya agak terancam ke depan.
Dan juga di situ kan kurang ada gizi.
Misalnya gubernur kasih beras lah.
Kepada mereka setiap bulan mereka bisa ambil.
Nanti saya mau atur dari situ.
Jadi mereka tidak harus untuk ke orang tua.
Tapi mereka juga.
Dibantu juga dari pemerintah daerah di situ.
Kita harap apa yang Anda inginkan.
Eskalasinya sudah semakin turun.
Kita sudah selesai dengan permasalahan ini.
Karena justru musuh utama kita adalah kemiskinan.
Itu yang akan harus kita lawan sama-sama.
Pak Lenis, terima kasih banyak atas perbincangannya.
Mudah-mudahan Papua segera damai dalam beberapa waktu ke depan.
Kami akan segera kembali dengan pembahasan lainnya.
Tetap di Layar Demokrasi.